Ini istana jadi salah satu, meskipun yang lebih banyak di demo kantornya Bang Zulfan dalam 2-3 hari terakhir.
Tapi istana menjadi titik epicentrum kritikan juga Mas Eko.
Anda lihat aspirasi dan keinginan teman teman mahasiswa ini cukup relevan atau sebenarnya sudah tidak relevan lagi?
Dengan konteks kekinian, dengan situasi paling mutakhir saat ini.
Ya, Budi, yang pertama saya ingin memberikan apresiasi ya, Tidak hanya Presiden, Yes, good.
Tapi saya secara pribadi maupun sebagai deputi kantor staf presiden.
Nah, yang kedua juga saya ingin menyampaikan karena tadi sore saya mendapat kabar.
Tadi sudah disampaikan oleh Saudara Budi tentang meninggalnya salah satu mahasiswa dari IMM ya.
Karena ketika saya mendengar kabar itu, saya kumpulkan staf saya yang berasal dari HMI.
Dan kebetulan juga punya link up dengan teman-teman IMM untuk koordinasi ke sana.
Dan besok saya akan sampaikan kepada kepala staf untuk disampaikan kepada Presiden.
Supaya ada perasaan duka dari pemerintah.
Mungkin bisa juga tidak hanya perasaan duka itu saja ya.
Nah, yang tadi saya lihat memang dalam perkembangan cepat sekali kan dalam 2 hari ini.
Paling tidak 2 hari ini Presiden sebenarnya sudah melihat dan
Tidak hanya mengapresiasi, tapi juga mengerti tentang tuntutan-tuntutan teman-teman mahasiswa.
Sehingga kemudian ada 4 RUU yang ditunda supaya pembahasannya nanti dilakukan oleh DPR periode yang akan datang.
Tapi tidak hanya kemudian ditunda itu dalam pengertian, oh besok 2 hari akan diloloskan lagi.
Tidak, gitu loh. Tapi tentu akan ada pembahasan-pembahasan lagi.
Akan ada ruang-ruang.
Dialog yang lebih terbuka lagi.
Nah, memang di berita saya baru dapat berita, belum saya cek, katanya besok akan menerima mahasiswa dan sebagainya.
Jadi ruang dialog ini saya kira sudah menjadi hal yang penting agar aspirasi itu tidak harus di jalanan lagi. Gitu.
Nah, tadi juga sore Presiden menerima tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama.
Termasuk yang saya lihat ada.
Gurunya Om Rocky ini, ada Om Marsilam tadi di sana. Ya.
Saya nggak pernah berguru, nggak punya guru.
Saya berguru pada anak STM. Tadi.
Jadi ada beberapa, saya daftarnya lebih 40, 50 kalau nggak salah ya.
Nah, sebenarnya tidak hanya masalah RUU KPK, KUHP dan sebagainya.
Tapi juga ada masalah kahutla, penanganan kahutla Papua dan sebagainya.
Tapi yang menjadi titik penting tentu adalah soal RUU.
Dan tadi dari serapan masukan dari banyak tokoh itu.
Memang Presiden menyampaikan ada ruang yang memang menjadi hak Presiden.
Hak prerogatif presiden untuk misalnya memberikan membuat kebijakan soal perpu.
Nah, tapi ini tentu ada hal hal teknis yang akan dikaji dengan pembantu-pembantunya.
Dengan waktu yang tinggal hitungan 5 hari kalau nggak salah ya.
Para anggota DPR ini kan waktunya tinggal 5 hari untuk periode yang saat ini kan.
Apakah itu mungkin?
Atau kemudian nanti di periode DPR yang akan datang.
Dan kemudian kajian-kajian yang lain ya.
Jadi Perpu sudah pasti akan keluar atau?
Bukan pasti, bukan pasti artinya.
Ini kan baru tadi menerima masukan dari tokoh tokoh itu.
Dan kemudian dari masukan itu.
Presiden kemudian menangkap.
Ada peluang, ada kemudian hak yang dia bisa juga gunakan untuk melakukan itu.
Kalau anda istana sendiri melihat gelombang demonstrasi dalam 1-2 hari terakhir.
Termasuk hiruk pikuknya dan bahkan menelan korban jiwa misalnya.
Kalau kita lihat yang ada di Kendari.
Apa yang menjadi keprihatinan atau highlight dari istana terkait dengan gelombang demonstrasi?
Satu dua hari terakhir ini, Mas Eko.
Nah, tentu tadi yang sudah disampaikan, semangat semangat moral itu tetap harus dijaga ya.
Titik ini kan kemudian menjadi semacam pembelajaran buat kita semua.
Terutama juga pemerintah ya melihat ini.
Artinya bahwa kutub yang punya aspirasi yang berbeda ini.
Dalam konteks politik yang sudah sedemikian rupa ya.
Aksi kemarin dan sebagainya.
Dan munculnya gelombang yang terjadi di beberapa daerah.
Tentu ini harus ada akomodasinya gitu loh.
Nah, ini titik ini yang menurut saya paling penting.
Karena pemerintah saat ini atau negara saat ini juga dihadapkan oleh masalah-masalah yang lain.
Sehingga ini harus cepat diredam dan diselesaikan gitu.
Nah, tentu diselesaikannya tidak hanya duduk, mengundang dan sebagainya.
Tapi ada tindakan-tindakan yang harus disepakati bersama.
Dan Anda lihat bagaimana cara negara mengatasi, menghandle.
Termasuk mengartikulasikan aspirasi ini sudah di rel yang tepat kaidah.
Ya, dari undang-undang itu 4 sudah ditunda.
Satu yang KPK tadi ada serapan dari masukan dari tokoh tokoh masyarakat dan sebagainya.
Saya mau ke ini karena presiden banyak disebut-sebut oleh Rocky nih.
Sebelum nanti ke Bang Usman dan ke Bang Zulfan.
Ya kalau bukan pendapatnya seperti itu ya memang bukan Rocky ya.
Ya karena presiden yang punya soal, kenapa nggak?
Ya, artinya begini, artinya dalam konteks bernegara memang ada masalah yang harus diselesaikan.
Dan tadi adalah proses.
Salah satunya adalah proses untuk menyelesaikan masalah itu.
Tahapannya memang belum sampai kepada apakah misalnya ini nanti akan dilakukan dengan kebijakan Perpu atau bukan.
Tapi tahapannya sudah ada tahapan atau stepnya sudah dirancang untuk mengundang para tokoh-tokoh.
Mungkin juga lain kali dengan mahasiswa dan supaya di semua pihak ini diundang.
Bisa juga nanti Rocky diundang ya.
Tapi pasti Rocky menolak gitu.
Nah, itulah cara kita bernegara.
Jadi bukan sekedar teknis katanya, seperti kata Rocky tadi.
Bukan sekedar teknis negara mengatasi atau menghandle aspirasi 2-3 hari terakhir ini, Mas.
Ya artinya begini, teknis itu kan undang-undang.
Tapi politisnya itu kan juga menyelesaikan masalah itu.
Nah, karena memang ada aspek politis sekarang ini yang berada di tengah-tengah masyarakat.
Antara kutub yang mengendaki.
Dengan landasan moralitas ya, terutama dari para mahasiswa yang menghendaki perubahan undang-undang KPK itu.
Dengan satu sisi adalah pihak pemerintah dan DPR yang punya kewenangan untuk membentuk undang undang dan merubah undang undang gitu loh.
Nah, ini kan aspeknya memang wujudnya teknis gitu loh.
Wujudnya teknis, tapi aspek politisnya juga pasti akan diselesaikan.
Fatih atau Saiful ada yang kena juga excessive force tadi?
Ya, saya kena, kebetulan saya di lapangan waktu itu.
Jadi sebenarnya kalau misalnya gas air mata itu apa ya, disemprotkan ya.
Ya, saya sebenarnya bertanya-tanya gitu.
Ini saking paniknya ya. Jadi beberapa SOP untuk ya penyemprotan cannon water ya.
One Kenner, terus ya apa namanya?
Ke Canon ya. Terus saya apa soal gas air mata gitu.
Kayak itu langsung serentak gitu dilakukan.
Tanpa adanya kayak upaya-upaya pembujukan dan memang perundingan bersama gitu.
Dan memang saya rasa ini yang sangat disayangkan ya.
Kita sampai dikejar-kejar itu, sampai ke mana-mana itu.
Sampai saya ke musola, musola TVR yang sana. Itu.
Jadi kita sampai masuk dan sampai tutup pintunya, sampai masih disemprot gitu.
Saya bingung tuh apa yang diharapkan sampai saat ini. Baik, Mas.
Eko, coba ini bagaimana negara katanya untuk menghandle penyakit ini.
Misalnya kalau dianggap penyakit, resep antibiotiknya sama gitu, sama kayak.

Ya, saya tentu tidak bisa memberikan analisis yang dengan dasar yang sama.
Meskipun mungkin saya setuju ya, soal absennya oposisi.
Tapi pada satu hal yang penting sebenarnya dalam konteks kemarin ini.
Ini adalah karena mahasiswa ini ya, secara basis material.
Mereka punya basis moral yang kuat.
Itu yang penting ya. Dan
Kemudian yang kedua isunya adalah soal KPK yang menjadi institusi.
Yang menjadi mandat salah satu dari sekian agenda reformasi yang paling tidak menurut saya.
Saya misalnya menganalisis KPK ini satu lembaga yang menjadi agenda reformasi.
Oleh masyarakat gitu loh ya.
Nah, oleh karena itu ini sebenarnya bertemu isu yang dengan gerakan moral yang kuat.
Menuju pada sentimen masyarakat yang cukup kuat.
Negara menghandle ini kan dikritis sekali gitu Mas Eko.
Nah, artinya apa sebenarnya?
Bahwa tadi sebenarnya sudah dipahami bahwa ada free rider itu ya pasti.
Dalam teori politik, dalam konteks politik di lapangan, apalagi kemudian ribuan kayak gitu.
Ada istilah kelompok-kelompok yang tanda kutip ya ini pasti ada yang ereksi gitu loh.
Secara politik ya, untuk kemudian menggunakan isu lain dan sebagainya.
Tapi ini disadari oleh mahasiswa.
Tapi hari ini yang perlu kita ingin tarik dari semua ini adalah isu yang.
Atau tuntutan yang disampaikan oleh mahasiswa.
Dan itu Presiden ya sudah memberikan satu.
Respon terhadap penundaan RUU Pertanahan.
Saya waktu itu ikut di depan istana itu.
Karena kalau isu pertahanan kan masih seusia-usia saya lah aktivisnya.
Mas Eko, tapi melihat banyaknya korban yang jatuh.
Bahkan ada korban yang meninggal di tengah era demokrasi seperti saat ini.
Ada korban jatuh karena demonstrasi.
Itu rasanya agak mengolok olok.
Akal sehat kita, Mas Eko.
Ya itulah apa menurut saya begini.
Polisi juga punya standar ya.
Punya standar, punya SOP dan sebagainya.
Sehingga misalnya kayak kabar terakhir yang meninggalnya mahasiswa itu.
Nah, tentu polisi bisa dituntut untuk memberikan keterangan yang pasti.
Dan penindakan terhadap misalnya kalau aparatnya terlibat misalnya.
Karena memang standar.
SOP-nya tidak diberlakukan.
Apa itu peluru tajam untuk menangani tindakan demonstrasi.
Apalagi demonstrasi mahasiswa.
Nah, kira-kira itu yang bisa saya sampaikan dalam konteks ini.
Nah, dalam kaitannya dengan soal penumpang gelap dan sebagainya.
Pasti ini sangat rawan ketika kemudian diucapkan.
Apalagi diucapkan ya untuk mengatakan bahwa ini gerakan mahasiswa ditunggangi dan sebagainya.
Pasti akan imun.
Meskipun secara nyata.
Secara nyata dari kacamata intelijen, aparat keamanan itu ada.
Karena isu isunya ada.
Kemudian orang-orangnya juga ada.
Videonya juga ada.
Tapi kan ini urusan kemudian aparat keamanan, intelijen untuk melakukan tindakannya.
Tapi semangat ini jangan kemudian ditabrakkan dengan isu-isu tadi.
Dan sudah ada kesadaran dari teman-teman mahasiswa bahwa.
Memang dalam konteks aksi yang begitu masif, besar.
Pasti akan ada kelompok kelompok kepentingan yang ingin.
Bagaimana memastikan presiden tetap merawat dan menjaga reformasi?
Termasuk semangat reformasi dan demokrasi.
Ya, yang pertama tentu kemudian soal legitimasi dan sebagainya. Singkat saja.
Saya kira udah dalam konteks elektoral legitimasi itu udah lewat lah.
Kira-kira begitu ya.
Nah, cuma memang ada beberapa.
Masih ditakutin.
Enggak, artinya memang masih ada beberapa hal.
Ya, artinya belum tuntas tuh, walaupun udah dikupas nggak tuntas soal elektoral politik ini kan.
Yang mau saya jawab itu salah satunya sebelum saya nanti soal substansi mahasiswa tadi.
Nah, misalnya soal batas ya, batas antara keterpilihan penetapan dengan misalnya.
Apa ini pelantikan. Itu hampir 3 bulan loh. Baik.
Nah, batas ini kan juga penting ya, supaya kemudian tidak ada ruang yang ketika misalnya.
Untuk membahas hal-hal yang sensitif tadi itu bisa menjadi.
Ada penumpang-penumpang gelap tadi misalnya.
Nah, ini saya kira satu persoalan.
Mungkin ke depan para anggota dewan dan sebagainya bisa memikirkan tuh undang-undang pemilunya supaya tidak.
Dan dipastikan presiden tetap merawat demokrasi, menjaga.
Singkat saja, Mas Eko.
Kalau singkat begini aja lah.
Bahwa presiden menunda itu adalah bukti ya.
Bukti bahwa merespon aspirasi teman-teman mahasiswa.
Nah, supaya kemudian ada ruang jeda dan ruang dialog.
Tapi.
Nah, kemudian juga.
Satu hal lagi.
Presiden juga membuat satu tahapan-tahapan untuk menyerap aspirasi dari kelompok kelompok masyarakat.
Mungkin termasuk nanti mahasiswa.
Jangan lupa subtansi yang disampaikan oleh Presiden dalam RUU KPK kemarin adalah sebenarnya berbeda dengan apa yang disampaikan oleh apa?
Bisa berdebat panjang soal itu Mas.
Tapi saya nggak ingin substansi itu.
Substansi sekarang adalah sudah merespon masalah yang disampaikan.